Sembara mau datang ke sini? Iya, Kiai. Katanya malam ini.
Aduh, Farida tidak ada di sini. Bahkan kita juga kehilangan Pitaloka. Kita katakan apa adanya, Kiai.
Kalian sudah sampai. Terima kasih, Panglima. Terima kasih.
Amin, kamu kenapa? Aku dikejar perempuan jelek, Paman. Perempuan jelek? Ah, mana bocah itu?
Serahkan bocah itu padaku. Siapa kamu? Rupanya kalian cari mati.
Semua orang yang melindungimu sudah mati. Sekarang cepat katakan, di mana
Sembara? Aku tidak tahu. Ayo cepat katakan. Atau kamu mau nasibmu
Sama seperti ibumu. Aku tidak tahu. Ah, kurang ajar.
Hap! Dasar bocah tidak tahu diuntung.
Guru, kenapa kita kembali lagi? Padahal Sembara belum ditemukan.
Sia kita mencari Sembara. Jejak yang tidak terlacak.
Lalu, apa yang harus kita lakukan sekarang?
Apa yang harus kita lakukan?
Dasar bodoh! Kita harus tetap mencari Sembara. Tapi setelah aku membangkitkan Kalamindi.
Siapa itu, Guru?
Guru, siapa kolam ini, Guru?
Sembara mau datang ke sini.
Aduh, Farida tidak ada di sini. Bahkan kita juga kehilangan Pitaloka.
Kalian sudah sampai.
Terima kasih, Panglima.
Pamit, Pangeran.
kamu sudah mencarinya
pak med pak ngeram
kamu sudah mencari dia
dia sudah datang ke sini
dia sudah datang ke sini
iya pak med
pak med pak ngeram
pak med pak ngeram
baiklah kita akan ke sana
Kurang.
Kamu sudah mencarinya?
Sudah, Bara. Aku sudah mencari Pitaloka ke mana-mana.
Tapi Pitaloka tidak ada.
Aku sampai bingung, Bara.
Dibawa makhluk halus penunggu jurang.
Di mana Kiai menemukan Farida?
Kalau boleh tahu, siapa sahabat Kiai?
Karena Nak Sembara tidak akan mengenalnya.
Tidak apa-apa, Kiai.
Saya hanya sekedar ingin tahu.
Ratu Istana Atas Angin.
Nak Sembara mengenalnya.
Padahal tidak sembarang orang bisa mengenal dia.
Saya hanya kenal.
Wabayo sudah menyelamatkan Farida dua kali.
Dan kita juga periksa tempat Pitaloka menghilang.
Perkataan Basir benar.
Besok kita ke sana bersama-sama.
Mohon maaf, Kanjeng. Makhluk pengisap darah itu tidak bisa kita biarkan lagi.
Dia sudah banyak menelan korban, Kanjeng.
Benar, Kanjeng, makhluk itu tidak hanya menyerang di malam hari saja, tapi juga di siang hari.
Benar, Kanjeng, sampai Kang Wagiman pun jadi korban keganasan makhluk itu, Kanjeng.
Makhluk itu harus segera dibinasakan.
Aku minta kepada seluruh warga ikut andil untuk menangkap makhluk itu.
Mohon ampun Kanjeng, kami sudah berusaha untuk mengejarnya dan hampir menangkapnya, Kanjeng.
Tapi makhluk aneh itu selalu saja berhasil meloloskan diri.
Padahal di seluruh tubuhnya banyak mengeluarkan darah dari luka, Kanjeng.
Di seluruh tubuhnya banyak mengeluarkan darah dan penuh luka.
Sepertinya itu akibat dari serangan-seranganku.
Luar biasa sekali makhluk itu.
Meskipun sudah terluka, dia masih bisa menyerang manusia.
Makhluk apa itu sebenarnya?
Aku harus bisa menangkapnya.
Berarti sekarang makhluk itu dalam keadaan lemah tidak berdaya.
Kalian tidak perlu khawatir.
Aku akan mengerahkan seluruh prajuritku.
Untuk menangkap makhluk itu.
terima kasih kanjeng
seorang yang benar

Ada apa, Lampir? Kenapa kamu
Aku. Beraninya kamu bangun.
Aku yang sudah tenang.
Mati istirahatmu.
Aku terpaksa membangunkan kakak.
Karena aku sedang menderita. Musuh besarku, kakak.
Dia mempunyai senjata yang terlalu sakti.
Sehingga aku tidak sanggup menandinginya.
Aku sudah tidak mau berurusan dengan keributan dunia.
Aku sudah tenang dalam istirahatku.
Karena dari kecil cuma kakak yang bisa menolong aku.
Aku akan membantumu.
Tapi aku tidak bisa membantumu secara langsung.
Aku akan memasuki tubuhmu.
Ajian rambut api.
Itu untuk memulai dan mengakhiri.
Sembah Dewi Kala, sembah Dewi Kegelapan.
Redup kesaktianku, redup apiku.
Api sejati, api Durga, redup, redup, redup.
Terima kasih, Kalamindi. Terima kasih.
Sekarang tidak ada lagi kekuatan yang bisa menandingiku.
Tidak dengan Sembara dan juga cambuk pusakanya.
hanya itu kemampuanmu
Hanya itu kemampuanmu.
Yang katanya kamu dapat dari Kalamunika.
saudara seperguruanmu itu
Saudara seperguruanmu itu.
Jangan keras kepala, Kakang.
Aku belum menunjukkan jurus terbaruku.
Kalau kau ingin melihatnya.
Aku dengan senang hati akan menunjukkannya.
Up.
jangan keras kepala kita kelihatan sedang
entar entar dulu besokkan